Buniyani, pengunggah video pidato Basuki Cahayapurnama.
Saat melakukan kunjungan kerja ke Kepulauan Seribu beberapa waktu yang lalu.
Dipanggil oleh Bareskrim Polri.
Buniani datang ke Barreskrim sebagai saksi dalam kasus penistaan agama.
Yang menyeret calon gubernur petahana DKI Basuki Cahayapurnama.
Buniani tiba di Bareskrim sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Bersama tim penasihat hukumnya.
Menurut Aldwin Rahadian, pengacara Buniani, pihaknya akan mengklarifikasi.
Soal video yang diunggah kliennya ke sosial media sehingga menimbulkan kegaduhan.
Pengacara maupun Buniani belum menyampaikan banyak hal.
Karena hingga saat ini pemeriksaan belum selesai.